Cepet kamu telepon Reza.
Suruh dia ke sini.
Tolong kamu ke sini sekarang, cepat.
Ke rumah sakit.
Erin sekarang keadaannya sedang kritis di rumah sakit.
Telur adik Putri.
Itu telur adikku.
Tanganku dililit ular, Te.
Tolongin tanganku dililit ular sih.
Tarian ki lho, tarik tanganku sih.
Tapi aku takut sama ular.
Selamatin aku.
Tarian tanganku saya cepat buruan.
Tanganku, Cek.
Tanganku butuh sentuhanmu, Syekh.
Salah. Aduh, aduh.
Bambang, pokoknya jangan bercanda, ini aku serius.
Ya udah, temenin aku masak.
Ayo. Aku takut ularnya masih ada di dalam.
Alah, nggak ada.
Udah toh, Bang.
Aku tuh beneran takut loh.
Sekarang kamu kerja.
Alah, kayak begitu aja.
Udah kerja deh. Ayo, ayo.
gak ada si seh
Lagi sih? Denger gak sih? Itu tadi kan ada suara ular.
Suaranya deket berarti.
Berarti jauh ya?
Lah itu kuntilanak.
Tapi gimana suaranya ya?
Bangun, Se, bangun.
Loh, malah pingsan piye to iki?
Bangun toh, Se. Aduh, Se. Se, ularnya deket, Se. Se. Aduh, Se. Se. Ya ampun.
Udah.
Asik.
Udah.
Maafkan aku, Pak Bambang.
ايه.
Apa sih ribut?
Ini siluman ular.
Mah, kenapa sih?
Ternyata kamu yang sering mengganggu keluarga saya.
Dan pasti kamu yang sudah membunuh papa saya, kan?
Sekarang aku yang akan bunuh kamu.
Aku bakar kamu.
Aku bakar kamu.
Bakar aja, bakar Wisnu.
Tapi jangan kaki saya ya.
Iya.
Jangan, Nu.
Jangan bunuh.
Aku harus cari tahu siapa ular ini sebenarnya.
Aku setuju dengan Pak Nagraj.
Kita harus tahu siapa dia sebenarnya dan juga teman-temannya Pak Nagraj.
Habis itu kita bunuh mereka, Pak. Pak Dakrak.
Dasar tidak becus kamu, Dewi.
Erin sedang kritis di rumah sakit.
Iya, saya ke sana sekarang.
Erin sedang kritis di rumah sakit, Ma.
Erin di rumah sakit.
Dasar bodoh.
kenapa musuh tertangkap
Suruh dia ke sini.
Tolong kamu ke sini sekarang, cepat.
Ke rumah sakit.
Erin sekarang keadaannya sedang kritis di rumah sakit.
Dan dia selalu nyebut nama kamu.
Tolong kamu ke sini ya, sekarang.
Aku ke sana sekarang.
Erin, dia masih hidup.
Dia bisa membongkar bahwa aku adalah siluman ular.
Aku harus segera ke sana.
Untuk menghabisi dia.
Sebelum dia sadar.
Ke mana aku harus mencari adikku?
Kamu kok cepet banget pulangnya?
Ini aku disuruh bawain makanan sama bapak buat kakak.

Ampun, kalian tuh baik banget sih.
Jangan sampai Kak Sinta melihat aku.
Aku harus segera pergi dari sini.
Kamu duluan aja, kenapa, Wi? Dewi ke kamar dulu ya, Kak. Oh iya, ya udah makasih ya. Makasih makanannya.
Aku
Aku
Ada apa lagi dia nelfon?
Sinta, kayaknya kita perlu ketemu bertiga deh.
Yaudah, nanti aku kabarin kamu ya.
Tante, gimana keadaan Erik?
Apa Erin sudah sadar?
Erin masih koma.
Ya udah, aku masuk dulu ya, Tante.
Kenapa Erin tiba-tiba masuk ke dalam jurang?
Bukannya kamu ikut camping bersama Erik?
Aku nggak ada di acara camping itu, Kak.
Aku masuk dulu ya, Kak.
Selama ini aku memang salah.
Aku mengejar sebuah fata morgana.